Ya, untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bergabung bersama kami produser lapangan Jafar Gebuah langsung dari Sigi, Sulawesi Tengah.
Selamat siang Jafar, bagaimana jalannya pelaksanaan Misa Natal di sana? Apakah terlihat adanya peningkatan pengamanan?
Selamat siang Eva di Jakarta.
Sejauh ini pengamanan terlihat biasa-biasa saja, bahkan ada satu gereja yang melaksanakan misa Natal tanpa pengamanan dari kepolisian maupun TNI.
Namun memang jadwal untuk misa untuk Natal dan Tahun Baru nanti diubah ke siang hari, pagi hari dan sore hari, tidak lagi pada malam hari.
Bahkan ibadah Fajar Natal yang sedianya akan dilakukan hari ini, tadi pagi, tidak dilaksanakan sejak kemarin.
Sekitar pukul 17 sampai 17.30, Eva.
Lalu apa saja strategi yang dilakukan untuk mewaspadai adanya ancaman gangguan keamanan di saat perayaan ataupun pelaksanaan Misa Natal pada tahun ini, Jafar?
Dari pihak gereja sesuai perintah dari Bala Keselamatan dari Salvation Army, mereka mengubah seluruh jadwal kebaktian pada siang hari saja, tidak pada malam hari.
Warga benar-benar dibagi ke dalam sektor masing-masing sehingga diketahui mana jemaat yang benar-benar berada di gereja itu untuk kebaktian selama ini dan mana yang tidak.
Di Lembantongo ada 3 gereja Bala Keselamatan dan ada beberapa gereja lainnya yang mereka benar-benar sudah diketahui melakukan kebaktian rutin mereka di gereja itu.
Sehingga tidak ada kecurigaan berlebihan dari pengurus gereja.
Ketika ada jemaat yang masuk ke dalam gereja saat kebaktian.
Namun kemudian juga untuk memastikan kebersihan selama pandemi COVID-19, mereka disemprotkan cairan disinfektan dan dianjurkan untuk memakai masker ketika masuk ke dalam ruang ibadah di dalam gereja dan tetap mengatur jarak.
Baik, artinya upaya kewaspadaan yang dilakukan lebih banyak dilaksanakan oleh warga sendiri begitu ya, Jafar.
Tanggapan warga terhadap situasi saat ini.
Apakah ada kekhawatiran dari mereka terkait adanya gangguan, ancaman gangguan keamanan di saat pelaksanaan Misa Natal?
Dari sejumlah pelayan gereja, para pendeta di Bala Keselamatan dan juga warga, mereka memang khawatir akan situasi.
Apalagi kemarin sekitar hari Senin ada dua orang.
Terduga kelompok itu yang muncul di sekitar persawahan warga.
Namun mereka kemudian melarikan diri dan warga yang sempat bertemu dengan mereka juga melarikan diri dan melapor ke aparat keamanan setempat.
Namun sejauh ini tidak ada aksi berarti dari kelompok itu dan juga belum ada gangguan keamanan yang nyata.
Warga setempat khawatir tapi sudah bertekad untuk tetap melaksanakan ibadah Natal tahun ini dengan seperti biasanya.
Meskipun dengan sedikit kekhawatiran-kekhawatiran atas adanya aksi penyerangan itu pada 27 November lalu.
Baik, artinya tidak ada peningkatan jumlah petugas yang dikerahkan begitu ya untuk melakukan kesiagaan di sekitar lokasi di sana ya begitu, Jafar?
Sebenarnya untuk setiap gereja ditugaskan sekitar 2 sampai 3 orang aparat keamanan.
Namun kemarin di salah satu gereja di Lembantongoa.
Gereja utama Bala Keselamatan di Lembantongoa.
Saya sampai dengan pelaksanaan ibadah, saya belum melihat ada aparat kepolisian maupun TNI.
Namun dari gereja di Tokelemo, di dusun Tokelemo, Pendeta Abraham Koka menyatakan bahwa biasanya akan ada satu atau dua tiga orang aparat kepolisian dan TNI yang akan menjaga mereka kebaktian hingga selesai.
Demikian Eva.
Baiklah, Jafar Gebuah melaporkan dari